Dalam sepekan terakhir, angka kasus COVID-19 kembali naik DKI Jakarta, Kepulauan Riau, Banten, Kalimantan Utara hingga Sulawesi Barat.
Ini menjadi penyumbang angka terbanyak. Apa penyebabnya dan juga seberapa siap kemudian skema antisipasi dan pengawasan yang diterapkan?
Agar tidak terlena pada situasi landai seperti sekarang, apalagi ancaman Omikron juga sudah mulai terjadi di Indonesia.
Kita diskusikan lebih lanjut dengan Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas Penanganan COVID-19, Heri Trianto yang terhubung lewat sambungan telepon.
Dan epidemiolog Griffith University Diki Budiman. Selamat malam, Bapak-Bapak.
Pak Heri dan Pak Diki sudah tersambung ya, sudah clear ya audionya ya?
Oke, saya ke Pak Heri dulu. Pak Heri, bagaimana membaca situasi hari ini?
Di beberapa provinsi begitu ya, sudah terjadi lagi angka yang cukup tinggi khususnya kasus COVID-19.
Belum lagi juga evaluasi soal transmisi Omikron begitu ya.
Tapi tentu kewaspadaan perlu ditingkatkan. Bagaimana membaca situasi ini, Pak?
Ya, situasi pertama dilihat dari angka penularan ya yang paling mudah ya.
Lihat situasinya sebenarnya relatif masih cukup baik gitu ya dibandingkan dengan outbreak yang terjadi di dunia.
Di mana 1,8 juta orang tertular seperti itu.
Dan kita masih bisa mempertahankan atau disebut rolling ya, penularan pada tingkat yang rendah.
Memang di beberapa tempat terjadi kenaikan.
Tetapi memang kita harus lihat tidak bisa satu atau
Data 1 atau 2 hari, mungkin kita akan lihat data dalam satu minggu misalnya.
Beberapa daerah seperti DKI, kemudian Kepulauan Riau mengalami kenaikan.
Dua tempat itu merupakan pintu kedatangan pelaku perjalanan dari luar negeri.
Jadi sehari dua hari yang lalu saya ke Batam bertemu dengan gubernur, juga disampaikan bahwa angka yang di sana itu memang sebagian besar berasal.

Migran Indonesia yang dari Johor yang setiap hari sekitar 250 menyeberang ke Batam.
Dan mereka kemudian terindikasi tertular ya.
Tertular virus cukup lumayan ya.
Selama Desember itu ada pelaku perjalanan kebanyakan PMI dari Johor itu mencapai 353 orang yang positif.
Dan mereka setiap hari rata-rata 250. Oke.
Memang ini ada kenaikan di sana.
Tetapi sebenarnya di Batam sendiri misalnya, itu kondisinya cukup bagus karena di sana vaksinasi sudah di atas 100%.

Pak Heri, penyebabnya apa sih sebenarnya longgar begitu ya atau bagaimana?
Pengawasannya kan seharusnya sudah ready dari awal.
Jadi ini adalah imported case, Mas.
Yang kebanyakan yang terjadi dari luar negeri.
Itu untuk pintu laut yang dibuka di Batam.
Sementara kalau yang di DKI tentu saja tiap hari kan datang 3.000 hingga 3.500 ya pelaku perjalanan.
Di mana sebagian mereka juga positif.
Dan sudah ada 68 di antaranya yang kemudian diindikasikan.
Sebagai varian Omikron.
Ini yang kemudian harus benar benar kita jaga.
Agar kemudian tidak terjadi transmisi lokal.
Pun transmisi lokal pertama kemarin juga sudah ditemukan di Pluit ya, di Pantai Indah Kapuk.
Di mana sepasang suami istri sekarang juga sudah diisolasi.
Kontak erat juga dilakukan.
Testing juga dilakukan.
Mudah-mudahan ini tidak meluas.
Kira-kira seperti itu, Mas.
Tapi kalau secara umum.
Angkanya sih sebenarnya relatif stabil ya penularan harian.
Dalam 3 hari terakhir ini misalnya.
Tetapi kewaspadaan memang benar, Mas Ferdi.
Harus benar benar kita persiapkan situasinya.
Dan kita memang tidak main-main untuk memastikan transmisi ini tidak meluas.
Pak Heri, saya ke Pak Diki.
Pak Diki, walaupun kemudian evaluasinya secara umum tidak ada kenaikan yang signifikan.
Tapi satu kasus ini bisa menjadi persoalan begitu ya.
Karena dengan varian baru yang sekarang Omikron ini secara eksponensial angkanya bisa bertambah dengan cepat begitu.
Bagaimana melihat situasi hari ini Pak Diki dengan yang tadi disampaikan oleh Pak Heri?
Untung ya karena posisi kita sudah jauh lebih baik dibanding ketika Delta ya.
Dengan tadi masalah vaksinasi.
Yang menjadi masalah saat ini.
Kita tidak bisa hanya mengandalkan vaksinasi jelas.
Dan memang strategi kita juga harus sangat berubah lebih kuat.
Dan karena yang kita hadapi ini bukan hanya Delta sekarang.
Tapi Omicron yang jauh lebih efektif dalam menularkan.
Ditambah lagi, menurut saya saat ini musuh juga yang menjadi harus kita clearkan adalah.
Masalah memberikan komunikasi ya.
Karena kadung di awal-awal Omikron ini ada.
Bicara atau berita yang tersebar adalah bahwa ini ringan.
Ini ringan atau tidak bergejala atau mild.
Nah, ini yang ini berbahaya ya.
Baik, tapi semua varian itu mahal. 80%
Dan yang menjadi masalah saat ini adalah kenapa kita, tadi Pak Heri sudah sampaikan juga.
Kita harus sangat waspada.
Nah, ini yang harus diketahui oleh semua pihak.
Karena saya melihat ini masih ada yang merasa wah ini nggak berbahaya.
Karena faktanya kematian anak saja ini meningkat jauh.
Dibandingkan bahkan selama pandemi.
Bulan ini saja ini sudah lebih serius secara global.
Nah, ini ada hubungannya ke Omikron.
Dan ini artinya mild ini nggak mild yang kita bayangkan.
Ini mild yang berbahaya.
Jumlah kasus infeksi saat ini memecahkan rekor semuanya.
Dunia memecahkan rekor sejak 2 tahun.
Masuk tahun ketiga atau 2022 ini.
Bukannya menurun, tapi pecah rekor.
Kemudian banyak negara termasuk di sini.
Di tempat saya sini, di Queensland.
Satu bulan itu paling satu dua.
Sekarang 2.000 sehari.
Nah, ini artinya.
Mas Ferry, bahwa ini pertumbuhan yang sifatnya eksponensial.
Coba dikembalikan.
Berita baiknya sekali lagi.
Kita sudah tahu nih.
Kemudian 3T, 5M. Tapi
Ya tidak bisa tidak harus jauh lebih kuat dibanding ketika Delta.
Kalau bicara vaksinasi memang kita sudah bagus.
Tapi di Jawa Bali bagusnya.
Nah ini yang harus ditingkatkan.
Apalagi cakupan untuk lansia.
Dan juga kelompok yang berisiko tinggi.
Ini anak-anak harus segera.
Kemampuan deteksi kita.
Walaupun sudah jauh meningkat memang.
Dan kita sudah jauh bisa mendeteksi ini.
Kasus-kasus yang di pintu masuk.
Ya, termasuk laut ataupun udara.
Kita harus sadari bahwa.
Deteksi di masyarakat.
Ini harus ditingkatkan.
Dan itulah sebabnya.
Jangan kaget kalau.
Kasus-kasus lebih meningkat pada daerah-daerah yang memang bagus.
Seperti Jakarta.
Tapi ini termasuk yang bagus sih.
Kan kita lihat dari sebelumnya juga.
Buat daerah-daerah lain yang punya koneksi.
Apalagi penerbangan internasional.
Tapi selama ini merasa tidak ada.
Sebelum ada kasus.
Jangan merasa aman.
Atau mungkin jangan-jangan ada.
Pemahaman yang keliru begitu di tengah masyarakat.
Varian baru dari COVID-19 yang sekarang ini.
Tingkat resikonya lebih rendah begitu.
Penyebarannya lebih cepat begitu.
Atau apa yang kemudian.
Masih kurang dipahami.
Tentunya kembali kita bisa.
Kita harus tingkatkan.
Strategi komunikasi kita.
Komunikasi risiko khususnya.
Atau bahkan setengah dari.
Itu baru ditunjukkan pada.
Karena infeksi di parunya itu kurang.
Tapi infeksi di organ lain.
Inspeksi di organ lain.
Dan itulah sebabnya.
Bahwa dia betul.
Tidak menyebabkan pneumonia.
Seperti halnya ketika Delta.
Tapi bukan berarti tidak ada.
Ketika dia itu lebih cepat menular.
Bahkan ini sekarang.
Kali lebih cepat.
Lebih banyak kasus.
100, ini dia bisa.
500. Nah, dari 500 ini.
Kan sama dengan Delta.
Proporsi yang di ICU.
Juga sama dengan Delta.
Nah, ini yang akan disebut.
Beban di fasilitas kesehatan.
Inilah yang harus dipahami.
Bahwa akan ada potensi.
Beban di faskes.
Bahwa akan ada orang-orang yang
Meskipun sudah pulih.
Akan menderita long COVID.
Nah, ini yang harus dihindari.
Hal yang mendasar adalah.
Oleh karena itu,
Ini supaya kita tidak abai.
Ya, jadi bukan berarti kita.
Membuat orang panik.
Terjadi di dunia.
Apa yang dikhawatirkan?
Omikron ini bahkan.
Ya Delta ada.
Nah, ini yang.
Kita menghadapi dua musuh, Mas.
Ini yang diperkuat.
Bicara strategi perkuat.
Bicara masker, ya sekarang saya harus sampaikan, Mas.
Ini harus yang.

95. Kalau bicara misalnya.
Dari luar negeri.
Sekarang menurut saya satu.
Supaya lebih ketat. Dan
Di dalam negeri ya.
Untuk hal-hal lain.
Ini di tengah.
Saat ini memang.
Memang relatif berhasil. Namun sekali lagi.
Penguatan ini penting. Dan
dan sekali lagi
Perlu dukungan masyarakat.
Menyampaikan apa adanya.
Ada potensi perburukan, ada.
Saya kira harus di.
Saya ke Pak Heri.
Yang saat ini kita hadapi.
Ke beberapa daerah.
Dulu sejenak, CNN Indonesia News.
Dalam diskusi kita.
Saya ke Pak Heri.
Tersambung ya, Pak?
Sebelum tadi break.
Saya sempat menanyakan.
Dan tahun baru ini.
Ke tanah air.
Yang akan diterapkan.
Di dalam negeri sendiri.
Melalui pelaku perjalanan.
Ketika kita mendapatkan.
Pada satu sisi.
Kenapa ini dibuka?
Kenapa kemudian ini juga harus diperhatikan?
Kita ingin memastikan.
Bahwa pelaku-pelaku perjalanan.
Dari luar negeri.
Yang datang ke Indonesia.
Dan dipastikan mereka negatif.
Dalam dua kali tes.
Dalam satu titik.
Ingin terus memastikan.
Nanti ketika tahun baru.
Dari pelaku perjalanan.
Karena kalau sampai menumpuk.
Itu risikonya jauh lebih tinggi.
Makanya kemudian kemarin.
Kita juga memastikan.
Jalur kedatangan melalui laut.
Rasanya cukup memadai.
Tempat untuk karantina.
Dan satu lagi.
Tempat karantina ini.
Lebih mudah diakses.
Untuk memisahkan mereka.
Kemudian sampai ke tempat karantina.
Kesehatan yang sangat ketat.
Ketika ada di antara mereka.
Dikatakan Kang Diki.
Juga tidak bisa.
Di tingkat dunia.
Itu di titik.
Kebanyakan negara-negara Eropa.
Itu sedang kewalahan.
Bagaimana dengan kita?
Banyak hal yang harus kita.
Yang salah satu kita anggap cukup efektif.
Tidak pernah dikendorkan.
Di negara-negara lain.
Ketika vaksinnya tinggi.
Mereka tidak mewajibkan lagi.
Outbreak berikutnya ya.
Kita punya bekal.
Punya modal sosial.
Yang cukup tinggi.
Transmisi ini juga.
Agar mereka tetap.
Dan tentu saja.
Karena sejauh ini.
Terlalu banyak hal.
Yang belum kita ketahui.
Seperti yang disampaikan.
Pak Heri tadi.
Tentu belum cukup.
Sampai hari ini.
Tentu tidak akan bisa.
Dan di daerah.
Atau di beberapa
Ada upaya upaya tertentu.
Kan kalau bisa.
Sudah tiga lapis.
Kalau sudah tiga lapis.
Itu kabar buruk.
Ini yang harus dipastikan.
Misalnya dia terinfeksi.
Menginfeksi lagi satu orang.
Menginfeksi lagi satu orang.
Kalau itu sudah terjadi,
Nah, itu yang harus dipastikan.
Selalu saya ingatkan.
Penerbangan luar negeri.
Atau mungkin daerah itu jadi lumbung.
Pekerja migran Indonesia.
Sampel darah yang PCR positif itu.
Sebulan terakhir aja.
Nah, itu yang akan harus kita lakukan.
Yang akan menentukannya adalah.
Karena kita harus mencegah.
Dampak yang terjadi seperti di Amerika.
Ataupun di Eropa yang.
Akhirnya merambah pada.
kelompok yang rawan ini.
Baik dari sisi pekerjaan.
Maupun dari sisi kondisi tubuh seperti lansia.
Kemudian vaksinasi pada anak-anak.
Ini yang terjadi sekarang di Eropa.
Amerika termasuk di sini.
Dan kematian meningkat.
Di Eropa dan Amerika.
Karena apa? Karena anak-anak dan
Dengan vaksin. Mati.
Ini yang harus dikejar, dilakukan.
Tapi dengan dukungan semua.
Ini disampaikan.
Pada publik sehingga mereka akhirnya.
Dan termasuk ini.
Masalah pelaku perjalanan.
Saya setuju dengan sampaikan.
Yang tadi bahwa.
Dalam kondisi saat ini.
Apalagi sudah booking dan.
Meminimalisir risiko, saya sarankan.
N95. Itu yang paling penting. Karena
Kalau bisa pergi ya.
Masyarakat bisa beli.
ada yang kurang tegur
Bagaimanapun.
atau ada orang itu
Penyakit yang efektif menular.
Oleh udara. Nah, salah.
Kita harus.
Pastikan proteksi supaya kita tidak bisa memiliki kemungkinan kecil menghirup udara yang tercemar.
Virus ini. Nah, salah satunya terutama dari masker. Dan selain itu ya jaga jarak dan juga hindari kerumunan.
Nah, ini yang untuk para pelaku perjalanan menjadi sangat penting. Sekali lagi, pesan penting.
Dari Omicron ini adalah mereka ini ditularkan melalui para pelaku perjalanan. Omicron ini menyebar di dunia.
Kan yang pergi ini orang-orang sudah vaksin penuh. Ini yang membuat kenapa Omikron ini berbahaya. Karena dia bisa menyebar.
Antara orang yang sudah divaksin, apalagi yang belum divaksin. Akan sangat serius. Nah, ini yang membedakan dia dengan Delta.
Jadi makanya ini betul sangat serius sehingga kita harus segera merubah ya pola strategi kita termasuk.
Juga masyarakat menyadari, walaupun Anda atau masyarakat sudah divaksinasi.
Lengkap.
Jangan merasa aman, lakukan sekali lagi masker, masker. Saya setuju. Di sini pun, ya sekali lagi di Australia, hanya di Queensland ini yang relatif sangat sedikit di dalam masker, sehingga
Tidak terlalu banyak ledakan untuk ke fasilitas kesehatan. Sekali lagi, keduanya adalah vaksinasi.
Penting ya. Dan apa pun alasannya.
Baik, saya ke Pak Heri. Pak Heri, ini penting kemudian apa yang disampaikan Pak Diki harus digarisbawahi.
Menyamakan persepsinya mungkin yang butuh upaya tertentu begitu ya.
Sembari juga menyiapkan amunisi dan pertahanan di dalam negeri, mungkin kemudian vaskes yang juga harus siap.
Begitu ya, nakes yang juga harus siap dan sarana lain begitu, kemudian kasus ini tidak terkendali.
Begitu kita berharapkan begitu. Ini seberapa siap?
Ya, di tingkat hilir tentu saja kita harus bersiap-siap dengan segala kemungkinan.
Itu kemudian yang menjelaskan kenapa di Rumah Sakit Darurat Atlet Kemayoran saat ini juga bersiaga ya.
Ada 1.900 tenaga kesehatan yang ada di sana pun ketika hanya ada sekitar ratusan ya.
Di bawah 500 pasien yang sedang dirawat di sana gitu.
Di tempat-tempat lain di fasilitas.
Kesehatan lain di sejumlah provinsi sejauh ini juga sedang mempersiapkan diri.
Tetap siaga gitu ya di hilir.
Tetapi apa pun sebenarnya yang dilakukan di tingkat hilir ini ya tidak akan.
Tidak akan pernah cukup jika kemudian kita tidak bersama-sama bersiap-siap di sektor hulunya.
Dalam hal ini kemudian mempersiapkan.
Masyarakat itu untuk tetap waspada, tidak kendor dengan protokol kesehatan.
Kemudian mereka juga harus tahu tadi yang disampaikan Kang Diki untuk menyamakan persepsi tentang pandemi ini yang memang belum selesai.
Jadi kewaspadaan itu haruslah atau sebuah keharusan buat kita semua.
Apalagi kita, saya ingin mengingatkan juga sebenarnya ke masyarakat ketika tahun lalu.
Itu ketika winter ya, memasuki musim dingin, itu memang juga hampir sama, hampir seperti sekarang ya.
Terjadi kenaikan gitu ya, kenaikan di negara-negara Eropa dan Indonesia selalu terlambat.
Biasanya terlambat dalam arti mengikuti tren global itu.
Makanya kemudian kita mendapati gelombang pertama di Indonesia waktu itu terjadi di bulan Februari.
Nah, ini yang kemudian harus benar-benar menjadi kewaspadaan kita.
Dengan libur Natal dan Tahun Baru sekarang yang kemudian meningkatkan mobilitas.
Pemerintah juga sudah mengantisipasi level PPKM ini untuk segera disesuaikan.
Jika beberapa minggu ke depan kita mulai mendapatkan kasus harian yang meningkat.
Misalnya ada skenario yang 500 per hari, kemudian menjadi 1.000 per hari, atau menjadi 2.700 per hari.
Itu harus disiapkan skenario pembatasan kegiatan masyarakat berdasarkan PPKM level tadi ya.
Jadi ini memang menjadi perhatian pemerintah untuk kemudian mengantisipasi setiap dinamika yang terjadi di dunia.
Apalagi kita sudah mendapatkan bukti yang sangat valid ya bahwa kasus impor Omikron itu.
Sudah datang ke Indonesia dan kita sekarang hanya ingin memastikan tidak terjadi transmisi secara luas di tingkat lokal komunitas di Indonesia.
Dan kepastian untuk skema dan SOP karantina ini sama ya Pak di pusat dan di daerah dan tanpa ada pengecualian begitu ya?
Benar, itu benar sama.
Kan karantinanya juga terbatas ya Mas ya.
Karena pintu-pintu kedatangan juga dibatasi.
Pintu udara itu ada dua, kemudian ada tiga mau dibuka di Juanda.
Hari ini sudah ada surat keputusan Satgas untuk pembukaan di Juanda.
Itu untuk semata-mata memudahkan pengelolaan atau mengelola arus kedatangan jika terjadi kenaikan di Jakarta.
Jadi di Surabaya ini.
Syukurnya cukup memadai.
Kemarin disampaikan ada 1.900 tempat tidur yang sudah siap gitu.
Ada satu lagi sebenarnya di Bandara Ngurah Rai.
Kedatangan internasional itu diperbolehkan sejak 14 Oktober.
Tetapi sampai saat ini memang tidak cukup efektif karena itu memang diperuntukkan untuk pariwisata.
Jadi belum ada kedatangan pesawat dari luar negeri ke Denpasar.
Jadi ini yang memang harus kita antisipasi benar-benar.
Apalagi nanti di minggu pertama tahun ini rasanya sih saudara-saudara kita yang sudah kita imbau untuk tidak bepergian ke luar negeri itu akan kembali.
Dan mereka memerlukan karantina dan mereka harus dipastikan dikarantina dengan waktu yang cukup 10 hari hingga 14 hari sesuai negara asal kedatangannya.
Oke baik, tidak ada alasan lagi untuk terlena dengan situasi.
Landai seperti sekarang, semua persiapan dan kewaspadaan sudah ditingkatkan.
Rekomendasi dari seluruh pihak termasuk masyarakat itu sendiri juga sudah sering kali diimbau begitu ya untuk tetap waspada.
Bukan berarti harus ketakutan begitu ya.
Kita lihat nanti bagaimana kerja cepat dan antisipasi ini berlaku di tengah kondisi kasus yang saat ini masih belum bisa diprediksi.
Terima kasih Pak Heri.
Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas Penanganan COVID-19, dan Pak Diki Budiman, epidemiolog Griffith University, sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newscast malam ini.
Salam sehat semua.
Terima kasih, salam sehat.
Salam sehat, Kang Diki. Terima kasih.
Salam sehat semuanya. Salam.
Indonesia Newscast segera kembali dengan sejumlah informasi menarik lainnya.
Tetap bersama kami.